Kerupuk kulit, lu tuh kenapa sih susah banget dibujuknya?
Padahal ini semua tuh demi masa depan lo.
Lu bilang sama gue, lu rela ngelakuin apa aja, lu mau ngelakuin apa aja demi nyokap lu tuh bahagia.
Ya kan? Lu bayangin deh, kalau lu ambil ini, lu nyanyi, lu perform di acara TV, lu jadi penyanyi terkenal.
Nyokap lu yang nonton, yang tahu, yang jadi nyokap lu nih, pasti kan bahagia, bangga sama lo.
Yang bodoh itu adalah ketika katorang semua di sini.
Tidak taat sama peraturan yang ada.
Itu artinya katorang semua harus siap untuk menerima setiap konsekuensinya.
Oh, berarti kalau kayak gitu kalian semua yang bodoh.
Lu sadar gak sih peraturan itu membuat siswa makin baik, bukan makin tambah ada konflik.
Konflik itu ada ketika katorang semua yang ada di sini.
Tidak taat sama peraturan itu.
Dan satu lagi ya, Nona itu jangan pernah bermain dengan api. Karena api itu bisa bikin Nona terbakar.
Sorry ya Nadif, gue gak pernah menganggap lo sebagai api.
Jadi gue gak bakal kebakar.
Aisyah udah pergi yuk dari sini.
Nona ini memang punya kepala itu ada batu.
Kasian Rara, dia pasti sakit hati dengar omongan Nadif.
Tapi sekarang gue juga gak tahu harus gimana.
Berapa kali gue bilang sama lo, jangan pernah deketin Michelle lagi.
Dan berapa kali juga gue bilang sama lo, jangan nyari gara-gara sama gue.
Pokoknya lo jangan sampai deketin Michelle lagi ya.
Apalagi sekarang, lo berani berangkat bareng sama dia.
Lo siapa? Lo pacarnya?
Bukan. Lo bukan siapa-siapanya dia.
Udah ya, capek.
Eh, sekarang gue emang bukan siapa-siapanya dia.
Tapi cepet atau lambat, Michelle bakal jadi milik gue.
Lu denger ya?
Itu bukan tipenya Michelle.
Jadi lo gak usah ngimpi bisa dapetin dia.
Gue udah lama kenal sama Michelle.
Eh, gue patahin.
Masih berani lo sama gue?
Lo denger baik-baik ya.
Apalagi lo dengan cara kasar dan dengan cara licik lo ini.
Gue gak bakal lepasin lo gitu aja.
Udah belain gue.

Nanti lo berantem sama Nadif.
Terus nanti gimana gimana?
Udah gak apa-apa, lo kan sahabat gue.
Mau ke mana sih?
Gak gitu, gak gitu.
Gue gak ada waktu nih ngobrol sama kalian.
Jadi. Misi ya.
Nyerah.
Lo yakin gak pengen tahu siapa yang bantuin lo di kafe bisa nyanyi, hah?
Kalau lo tuh sebenarnya bisa nyanyi di kafe itu bukan karena bakat.
Tapi kan ada yang bantuin.
Yakin gak mau tahu?
Michelle, padahal tuh gue lagi baik loh.
Pengen kasih tau kalau orang itu siapa gitu yang udah bantuin lo perform gitu.
Seenggaknya tuh biar lo tuh sadar sedikit loh.
Kalau misalnya tuh lo tuh gak ada bakatnya, gak sespesial apa yang lo pikirin.

ya udah tinggal ngomong aja siapa yang bantuin gue

Mending kita pergi aja yuk dari sini.
Daripada nanggepin mereka, mereka pasti cuma pengen cari masalah tau sama lo.
Kalau mau pergi lo aja yang pergi.
Banget, spesial banget.
Ya, padahal mah dibantuin orang.
Tinggal ngomong aja, dari tadi mah hahaha.
Gak sabar banget sih.
Masa lo tuh gak tau sih kalau sebenarnya.
Aldino itu ponakannya Madam Pretty.
Jadi kecurigaan botol kecap selama ini emang bener.
Kalau Madam Pretty pasti ada hubungan sama Aldino.
Aldino itu keponakannya Madam Pretty.
Ya ampun, lo udah kerja lama di Mesmerize Cafe.
Tapi gak sadar juga.
Lo itu polos, bodoh, atau emang gak peka sih?
Lo tuh naif banget ya, Michelle.
Lo tuh gak sadar ya selama ini.
Lo tuh bisa kerja di Mesmerize Cafe dibantuin siapa?
Lo bisa perform di Mesmerize Cafe nyanyi-nyanyi itu dibantuin siapa?
Enggak, itu gak mungkin karena gue nyanyi di cafe tuh bukan direkomendasiin sama Aldino.
Oh, terus lo mikirnya,
Oh, ada orang yang rekomendasi gue nih EO.
Halo Mas Juna, selamat malam. Ini saya Michelle.
Ini saya Michelle yang dulu Mas nawarin buat nyanyi.
Ini Michelle yang viral itu kan ya?
Memangnya ada apa Michelle hubungi saya?
Gini Mas Juna, saya mau minta tolong buat cariin cafe lagi buat live perform, bisa nggak?
Maaf sekali, Michelle. Saya sudah tidak urusi soal itu lagi.
Memang sebelumnya saya mengurusi bagian itu buat kamu karena saya dimintai tolong seseorang.
Dengan imbalan ya.
Jadi Mas Juna itu orang yang sengaja dibayar Aldino buat ngontrak gue sebagai penyanyi kafe.
Daripada kalian, bakatnya kalian cuma apa menjatuhkan orang.
Sakit banget kata-katanya.
Rin, kalian tuh jahat banget ya.
Gak capek apa ngejailin Michelle?
Selama ini gue bisa jadi penyanyi kafe.
Ternyata udah diatur sama Aldino.
Gue emang bodoh banget.
Lu.
Boleh pinjam gitarnya nggak?
Pacar saya mau nyanyi.
Pacar-pacar gue bukan pacar lo, jadi jangan sembarang ngomong lo.
Kerupuk kulit, lu tuh kenapa sih susah banget dibujuknya?
Padahal ini semua tuh demi masa depan lo.
Lu mau ngelakuin apa aja demi nyokap lu tuh bahagia, ya kan? Lu bayangin deh, kalau lu ambil ini, lu nyanyi, lu perform di acara TV, lu
Jadi penyanyi terkenal.
Yang tahu, yang jadi nyokap lu nih.